Boy, kamu gak usah khawatir.
Kamu pasti akan tahu kejadian yang sebenarnya.
Kamu kenal papa banget dong.
Iya sih, Pa.
Pak, pak, pak.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Makan ini dulu, Pak, biar.
Cool, keren.
Ini kamu banget nih, Boy.
Cool aja, Pak ya.
Depan mama, oke?
Papa mau bicara.
Loh, kamu boncengan sama cowok lain.
Duh, Pa, kan Mama udah cerita waktu itu kan ke Papa.
Mama tuh gak pacaran sama dia.
Waktu itu kan.
Pakai ini bisa sih?
Ini suami ibu?
Ya, sampai sekarang sih masih sembuh.
Papa masih suami mama.
Kamu mau cerai?
Ya, kalau papa mengkhianati cintanya mama.
Yang selama ini tulus sama papa.
Ya buat apa lagi cinta dipertahankan?
Cerai itu paling dibenci sama Allah tau.
Cerai itu bisa terjadi.